Lalu ibu harus gimana lagi?
Kalau ibu emang yakin.
Dan Ibu bisa yakinin Om Haris.
Jangan biarkan Om Haris menipu kita.
Jangan biarkan Om Haris menipu dirinya sendiri.
Dan dia nggak bisa mengingkari.
Kalau Kamila adalah darah dagingnya sendiri.
Jangan pernah kamu berani.
Menginjakan kaki kamu di rumah ini lagi.
Dan jangan pernah kamu berani lagi.
Untuk mempengaruhi eyang aku.
Tunggu, tunggu, tunggu. Jadi,
Jadi lu ngusir gue?
Memang betul kan?
Hati kecil bokap lo tuh masih menginginkan Kamila.
Kelihatan banget tau gak?
Bokap lu tuh lagi ngebohongin dirinya sendiri.
Bokap lu tuh sok nggak mau ngakuin.
Kalau Kamila itu sebagai anaknya.
Hati bokap lu tuh lagi hancur.
Benar kan, Bu?
Kenapa sih kamu ngotot banget?
Pengen Kamila jadi anaknya papi aku.
Oh, aku tahu.
Kamu mau minta dukungan dari kami.
Kamu mau minta dukungan dari papi aku.
Kamu salah tempat, Edo.
Kalau kamu minta dukungan, kamu ke rumahnya Dokter Effendi.
Kamu pengaruhi Dokter Effendi dan kamu minta dukungan dari dia.
Kok lo ngomongnya kayak gitu sih?
Lu rela kalau Kamila itu emang betul anak dokter Effendi?
Lu rela liat bokap lu sedih?
Gue sangat kasihan dengan bokap lo.
Karena gue dan bokap lo tuh sama-sama gak diakuin sebagai ayah dari anak kita sendiri.
Karena perlakuan orang licik dan orang jahat di sekitar kita.
Sadar dong, Len, sadar.
Papi aku udah mutusin bahwa Kamila adalah anaknya Dokter Effendi.
Mau benar atau tidak, itu sudah menjadi keputusan papi aku.
Jadi aku minta sekarang kamu pergi.
Karena aku nggak mau ada kekacauan lagi di sini.
Kamu tahu nggak?
Untung sekarang papi aku lagi nggak di rumah.
Kalau dia di sini, dia akan marah dan ngusir kamu lagi.
Enggak ya, kita memang harus tegas menghadapi orang ngeyel kayak dia.
Edo, mendingan sekarang kamu pulang deh.
Balik lagi sana ke tunangan kamu.
Kasian tau nggak Indi? Dia mempunyai tunangan yang nggak pernah mikirin perasaannya dia.
Jadi lu ngusir gua? Lu berani ngusir gua?
Lo tau gak sih? Gua nih satu-satunya orang yang bisa bantu bokap lo.
Gua nih satu-satunya orang yang bisa nyelamatin bokap lo.
Gimana, Bu? Ibu juga mau Edo pergi dari sini?
Ibu juga nggak mau kalau Edo donorin ginjal Edo ke anak ibu.
Kamu jangan bicara seperti itu sama Edo, Alena.
Semuanya bisa dibicarakan secara baik-baik kok.
Lagian apa yang dikatakan sama dia itu ada benarnya.
Dia itu mendukung kita. Dia bicara untuk kebaikan papi kamu.
Oke, kalau kamu memang ingin mendonorkan ginjal kamu untuk papi aku.
Baru kamu boleh mendonorkan ginjal kamu untuk papi aku.
Kamu mengharapkan hal lain, silahkan kamu pergi.
Karena aku udah muak banget sama kamu.
Lu tuh bener-bener gak tau terima kasih ya.
Oke, gue akan pergi.
Tapi lu pasti akan butuh gua. Lu pasti akan butuh gua.
Alena, kenapa sih kamu bicara seperti itu sama Edo?
Padahal dia itu donor ginjal satu-satunya yang kita harapkan untuk papi kamu.
Eyang kan tahu sendiri papi itu keras kepala.
Kalau Papi sudah bilang Papi tidak mau menerima donor ginjal dari Edo.
Yang nggak akan bisa dirubah, Eyang.
Lagian Eyang tahu sendiri kan.
Edo itu menolong Papi dengan pamrih.
Dia hanya ingin mendapatkan kembali Kamila, Eyang.
Kita harus mencari cara lain untuk menolong Papi.
Oh, iya, Taufan, masuk, masuk, masuk.
Tolong bacakan untuk saya, dok.
Tapi sebelumnya
kamu harus berbicara dengan saya
Ini masih disegel.
Sebelumnya saya belum membukanya.
Terpaksa aku melakukan kebohongan ini demi masa depan Kamila.
Sekali lagi, maafkan aku, Farah.
Effendi adalah orang yang tepat untuk menjaga Kamila.
Taufan, untuk apa dia menghubungi aku?
Halo, selamat siang Om Haris.
Iya Taufan, ada apa?
Saya ingin bertemu dengan Om Haris.
Saya ingin membicarakan sesuatu yang penting.
Masalah yang penting. Ada apa ya?
Nanti saja kita bicarakan kalau kita udah ketemu.
Jadi apa yang mau kamu bicarakan sama saya?
Saya ingin membicarakan soal ini, Pak Haris.
Ini hasil tes ginjal saya.
Dan menurut dokter Effendi,
Saya memenuhi syarat untuk menjadi pendonor ginjal.
Apa? 55%. Sedikit.
Bawah Edo, tapi masih memungkinkan menurut Dokter Effendi. Jadi kamu mau
Mendonorkan ginjal kamu buat saya.
Taufan, kamu nggak salah bicara.
Apa otak kamu masih waras?
Saya serius, Pak Haris.
Taufan, saya sudah banyak bermasalah dengan keluarga kamu.
Saya nggak mau nambah masalah lagi.
Ini sama sekali nggak ada hubungannya dengan keluarga saya.
Ini keinginan pribadi saya.
Dan sebagai balas jasa saya kepada Pak Haris.
Jasa? Saya punya jasa apa sama kamu?
Sebelum saya berhasil mengelola bisnis saya di Amerika.
Pak Haris sudah banyak membantu saya melalui Alena.
Dan pasti masih segar diingatan Pak Haris.
Kalau saya udah berulang kali membuat Pak Haris kecewa.
Karena telah meninggalkan Alena.
Untuk membalas budi baik Pak Haris kepada saya.
Enggak, Van. Enggak.
Saya nggak mau kamu membayar dengan cara seperti ini.
Dan bukan hanya itu.
Motivasi terbesar saya karena saya melihat pengorbanan Pak Haris selama ini.
Iya, Pak Haris sudah rela berkorban banyak untuk Kamila.
Dan Pak Haris juga melakukan ini.
Demi terjaganya rahasia Pak Haris dengan Dr. Effendi.
Rahasia apa maksud kamu?
Pak Haris. Pak Haris mungkin bisa menipu banyak orang.
Dan Pak Haris bisa membohongi diri Pak Haris sendiri.
Pak Haris nggak bisa menyembunyikan semua ini dari saya.
Karena Dokter Effendi sudah menceritakan semuanya pada saya.

Masih.
Dia kan sudah janji.
Pak Haris jangan menyalahkan Dr. Effendi.
Karena saya tahu sendiri.
Saya yang menyelidikinya sendiri.
Dan Dokter Effendi nggak bisa mengelak lagi.
jadi saya harap pak haris mau menerima bantuan saya
Mau menerima bantuan saya.